Masih terkait kasus yang sama, di mana penyidik Unit Kecelakaan Lalu Lintas Kepolisian Daerah Metro Jaya.
Gagal memeriksa Setia Novanto di gedung Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dan juga pemeriksaan ini sedianya dilakukan terkait dengan kasus kecelakaan yang melibatkan Setia Novanto saat masuk di KPK.
Penyidik unit kecelakaan lalu lintas Polda Metro Jaya yang datang ke gedung KPK sekitar pukul 13.00 waktu Indonesia Barat ini.
Gagal memeriksa Novanto karena alasan kesehatan.
Tersangka kasus KTP elektronik itu mengaku tidak sehat dan menolak diperiksa.
Keterangan Novanto dinilai penting untuk mengungkap dugaan adanya rekayasa dalam kecelakaan yang dialaminya bersama dua ajudan.
Serta seorang jurnalis stasiun televisi swasta.
Diperiksa mengenai kecelakaan lintas, tapi yang bersangkutan masih sakit, jadi ditunda.
Hari Kamis. Oke? Itu aja.
Siapa yang